Kita harus menjaga.
Sampai kita mengetahui.
Di mana persembunyian Rangga Buana?
Nimas tahu.
Di mana gua itu berada?
Baik, Syekh Guru.
Raden, Raden sudah mau ke
Aku bisa membersihkan namamu. Asal kau

Ada satu amalan.
Satu amalannya itu sholat.
Sholat lima waktu adalah sebuah amalan.
Karena itu adalah intinya.
Sebagaimana nanti di hari kiamat.
Amal pertama yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala.
Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Ankabut.
Untuk mencegah daripada.
Perbuatan-perbuatan keji dan juga kemungkaran.
Maka dari itu.
Perbuatan-perbuatan keji dan kemungkaran itu.
Bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan juga mabuk.
Ini yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala.
Nauzubillah.
Al-Imam Ibnu Mas'ud radhiyallahu an.
Pernah ditanya oleh seseorang.
Kata Al-Imam Ibnu Mas'ud radhiyallahu.
Tidaklah sholat itu bermanfaat.
Membuat taat seseorang.
Ya, Raden, ada apa?
Dan juga paman-paman semua.
Yang bila tidak dilakukan.
Tidak ada apa-apanya.
Yang pertama ikhlas.
Ikhlas itu memerintahkan.
Mencegah daripada hal-hal kemungkaran.
Untuk mengajarkan kepada kita.
Menasihati kita.
Itulah bentuk zikir.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala.
Menjauhi kepada kita maksiat.
Dan juga mudah-mudahan.
Kita semua diberikan.
Taufik hidayah oleh Allah.
Subhanahu wa ta'ala.
Dan juga kita didapatkan.
Syafaat dari baginda Rasulullah.
Besar.
Terima kasih, Kisanak.
Atas pertolongan yang telah kalian berikan kepadaku.
terima kasih kisanak
Namaku Kenanga.
nama aku kenanga
Iya, sama-sama Kenanga.
Namaku adalah Kamandaka.
Dan ini adalah guruku.
Aku
Laki pengecut itu.
adalah arya banyu
Adalah Arya Banyu.
adalah arya banyu
Telah mengangkat dirinya sebagai pemimpin.
dia terus saja memburu
Dia terus saja memburu.
dia terus saja memburu
dia terus saja memburu
dia terus saja memburu
Dia selalu memburumu.
Apakah kamu belum mengerti juga?

Aku adalah anak pemberontak dari Pajajaran.
Hayo.
Aku pendukung Rangga Buana.
Alasan itu sudah cukup untuk aku terus diburunya.
Setelah perang Pajajaran, banyak kelompok-kelompok kecil yang terus memburu pemberontak.
Semua yang ditemukan akan dihukum mati tanpa pengecualian.
Dan aku adalah salah satu yang
Itu sebabnya pemuda tadi ingin membersihkan namamu.
Itu satu-satunya cara dia membujuk.
Aku bisa membersihkan nama.
Sehingga kau tidak lagi dianggap pemberontak.
Asalkan kau mau menjadi istriku.
Kalau aku menolakmu?
Aku bisa menghancurkan rumahmu dalam sekejap.
Sekarang saja rumahmu sudah dikepung.
Kamu tidak akan pernah mendapatkan apa-apa dengan ancaman seperti itu.
Apakah kamu bukan laki-laki?
Yang mengejar keinginan dengan cara mengancam dan membawa banyak pasukan.
Aku akan mengejarmu.
Seperti aku mengejar para pemberontak.
Pajajaran.
Aku tidak akan segan-segan membunuh.
Seperti aku membunuh semua pengkhianat.
Aku bukan anak kecil yang takut dengan ancaman seperti itu.
Hentikan omonganmu.
Arya Banyu mengangkat dirinya sebagai adipati.
Dan dia menggantikan ayahku.
Orang-orang tidak ada yang berani melawannya.
Karena ilmu kanuraganya sangat tinggi.
Yang pertama kali dilakukan oleh Arya Banyu.
Adalah mengejar dan membunuh orang-orang yang dicurigai sebagai pemberontak.
Banyak orang yang tak bersalah menjadi korban.
Tapi tidak ada yang berani melawan Arya Banyu.
Karena kesaktiannya sangat tinggi.
Kita harus menjaga.
Sampai kita mengetahui.
Di mana persembunyian Rangga Buana?
Di mana gua itu berada?
Baik, Syekh Guru.
Raden sudah mau ke